Baik, untuk melihat bagaimana kekhusyuan ibadah Nyepi.
Kami akan terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski.
Di Pura Aditya Jaya, Jakarta Timur.
Edo, saat ini mungkin pertanyaannya bagaimana pengamanan yang dilakukan?
Untuk mengamankan Hari Raya Nyepi di sana.
Dan juga aktivitas apa yang akan dilakukan.
Sampai nanti rangkaian ibadah Nyepi tanggal 11 Maret berlangsung.
Selamat pagi, Aldi.
Tidak ada pengamanan khusus yang disiapkan di Pura Aditya Jaya, Jakarta Timur ini.
Dalam rangkaian perayaan Hari Raya Nyepi.
Khususnya di tanggal 3 Maret ini di mana Hari Raya Nyepi berlangsung.
Dan sejauh ini, sejak tadi kami memang melihat pada prosesi ritual catur brata penyepian.
Di mana hari ini umat Hindu di seluruh Indonesia khususnya.
Melakukan kegiatan yang tidak seperti biasanya mereka.
Tidak melakukan aktivitas mulai dari bekerja.
Dan melakukan hal hal yang sifatnya ada di luar rumah.
Mereka biasanya memang ada di dalam rumah.
Dan melakukan introspeksi diri dalam rangka ritual catur brata penyepian itu sendiri.
Namun beberapa atau sebagian umat Hindu.
Ada yang memutuskan memang hadir ke Pura, khususnya di Pura Aditya Jaya Jakarta Timur ini.
Untuk melakukan peribadatan yang lebih khusyuk seperti itu.
Dengan saya sendiri melihat sejak pagi tadi.
Suasana yang hening dan juga sepi.
Memang menyelimuti di sekitar Pura Aditya Jaya ini.
Dalam rangka mendukung jalannya atau kelancaran ritual Catur Brata Penyepian.
Yang berlangsung di Hari Raya Nyepi ini sendiri, begitu Aldi.
Dan suasana yang berbeda memang terasa jika dibandingkan dengan kemarin.
Pada saat ritual Tawur Agung berlangsung di pura ini.
Di mana dalam acara tersebut cukup banyak umat Hindu yang hadir di sini.
Untuk melangsungkan ritual tersebut.
Berkaitan dengan acara.
Nyepi atau rangkaian acara Nyepi hingga tanggal 11 Maret di DKI Jakarta.
Memang Pemprov DKI Jakarta sendiri.
Berdasarkan informasi yang saya dapatkan.
Akan menggelar beberapa upacara-upacara dan ritual.
Sebelum Nyepi dan juga pasca Nyepi di beberapa pura-pura yang ada di Jakarta.
Jadi tidak hanya di Pura Aditya Jaya ini.
Beberapa pura yang nanti yang ada di DKI Jakarta juga akan.
Melangsungkan beberapa upacara-upacara ataupun ritual dalam rangka rangkaian acara.
Perayaan Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 1944 ini.
Dan setelah ritual catur brata penyepian.
Rencananya keesokan harinya umat Hindu akan menggelar tradisi ngembak genih-genih.
Atau beraktivitas kembali seperti biasa.
Dan biasanya pada saat tradisi ngembak genih-genih ini sendiri berlangsung,
Para umat Hindu akan melangsungkan silaturahmi ataupun jika memang kondisinya memungkinkan.
Mengingat pandemi.
Masih berlangsung sampai saat ini dengan jumlah kasus yang cukup banyak.
Jadi mungkin rangkaiannya akan seperti itu, Aldi.
Dan protokol kesehatan di Pura Aditya Jaya juga masih ditekankan.
Di mana para umat berdasarkan pantauan saya tadi hadir dengan menggunakan masker.
Dan tempat pencucian tangan yang disediakan di pura.
Jadi sejauh ini kekhusuan dan juga kelancaran ibadah dalam Hari Raya Nyepi di hari ini.
Berlangsung cukup khidmat, Aldi.
Edo, ibadah Nyepi berjalan khusyuk di sana dan juga akan berlangsung ya.
Sampai 11 Maret untuk kegiatan rangkaian ritual perayaan Nyepi ini di Jakarta.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski melaporkan dari Jakarta.